Waalaikumsalam. Lu John dateng. Iya, Mak. Joni bawain rujak buat Mak. Rujak dari mana nih, John? Dari Mang Ojo, Mak. Tadi dia pesan ke Joni buat ngasih ke Mak.

Balik ke rumah Haji Sulam lagi. Ini juga nih. Hati-hati ya, awas ntar kena tangan lu. Oh iya, Mak.
Kenapa Rob? Agak pusing ya, Mak?
Kan gue juga bilang, udah jangan keluar-keluar, di kamar aja.
Nggak pakai tapi-tapian.
Cucu.
Ntar nih kalau ibu angkat lo.
Lu mau adiknya mau laki atau perempuan?
Eh, tapi laki-laki juga gak apa-apa deh.
Nih, yang penting kita doain supaya itu bayinya sehat.
Jangan lupa lo ntar ya, nih kalau udah jadi.
Ntar kirim rujaknya ke sono ke mak lu ya.
awas tangan lo aduh
Lu, aduh. Iya, Mak. Jangan sampai potong tangan lu kan gue udah sedih ya. Mana ya? Agak kelihatan ya.
gue pengen tuh
Mas Saipul.
Loh.
Salam. Bubur.
Cepetan, uber kita.
Samperin dia.
Astagfirullah, Pak Haji.
Dateng ngagetin aja.
Kagak pakai salam lagi.
Emang bener apa dia sudah diangkat anak sama si Sulam?
Oh, bener Pak Haji.
Kok lo kasih sih?
Kan demi kebaikan si Joni juga.
Demi masa depannya.
Jadi kalau si Joni dipungut anak sama Haji Sulam.
Kehidupannya jadi terjamin.
Terus lu dapat ganti berapa?
Ganti apa Pak Haji?
Ayo juga kagak ngerti nih.
Sulam ngasih berapa sama lo?
Ampun, Ji.
Itu kagak niat ngejual anak.
Kebangetan banget si Sulam tuh.
Anak-anak aja juga mau gratis.
Repot deh.
Lu mau aja dihina sama dia?
Seharusnya lu sebagai kepala keluarga.
Harus bisa melindungi anak dan istri.
Sesulit apa pun kita yang kita hadapin tuh.
Kita harus tetap kumpul sama keluarga.
Gak usah pisah-pisah.
Ibarat kata tuh ya.
Makan nggak makan kumpul.
Oh iya, gue denger-denger si Rodia hamil.
Jangan-jangan si Joni cuma dijadiin pancingan lagi.
Pancingan bagaimana, Bu Haji?
Kayak ikan aja dipancing-pancing.
Ntar kalau dia udah punya anak.
Jangan-jangan si Joni bakal dijadiin cuma pembantu doang lagi.
Si Joni mau disekolahin setinggi tingginya, Bu Haji.
Niat itu kan bisa berubah.
Kita sih ya bukan nakut-nakutin nih.
Ya bukan begitu, Bah?
Gue tahu nih, emak pasti seneng gue bawain rujak.
Eh, lu John dateng.
Iya, Mak. Joni bawain rujak buat Mak.
Rujak dari mana nih, John?
Dari Mang Ojo, Mak. Tadi dia pesen ke Joni buat ngasih ke Mak.
Aduh, bilang makasih ya sama Mang Ojo.
Pasti rujaknya enak nih, John.
Iya, Mak. Joni balik dulu ya ke rumahnya Mang Haji Sulam.
Eh John, lu kagak usah balik ke rumah Haji Sulam lagi.
Peh, abang bilang si Joni kagak usah balik sono lagi, ya udah kagak usah. Titik.
Bang, kalau emang dari awal itu kita udah amanahin si Joni sama Pak Haji Sulam, ya udah apa sih Bang, kita redoin.
Yang penting kan si Joni baik-baik aja di sono.
John, lu tenang aja ya. Sekarang lu pulang ya, bye-bye di jalan ya.
Bang, sekarang abang jelasin deh. Apa sih abang maksudnya ngomong kayak gitu sama si Joni?
Pan jadi bingung tuh anak.
Denger ya, denger abang ngomong ya. Tadi ayah tuh ketemu sama Haji Muhyiddin.
dia bilang haji sulam ini
Dia bilang Haji Sulam.
Tuh mungut anak kita si Joni ada niat lain.
Niat lain bagaimana sih, Bang? Ibu jadi tambah bingung deh.
Denger ya. Haji Sulam itu mungut anak kita si Joni cuman buat pancingan.
Nah, ntar kalau bininya udah lahiran, anak kita tuh cuma dijadiin pembantu. Lu redo anak kita jadiin jongos.
Astagfirullahaladzim, Bang. Ayah yakin Pak Haji Sulam itu punya niat yang baik.
Ayah gak sampai berpikir jauh kalau si Joni bakalan dijadiin pembantu.
Tapi apa yang dikatakan nama Haji Muhyiddin itu bisa kejadian beneran.
Bang, sekarang Ipe mau tanya deh. Abang mau percaya sama Pak Haji Muhyiddin apa Pak Haji Sulam?
Waalaikumsalam, Mang Ojo, ada apa ini?
Ada rujak dari Haji Sulam sama Ibu Haji Rodia. Sebentar lagi kan Bu Haji Rodia punya anak.
Wah, senangnya. Terima kasih ya Mang Ojo rujaknya.
Ini saya mau mengatakan rujak dari keluarga Sulam. Istrinya sedang hamil.
Salam ya, Pak, buat Bu Haja. Iya, nanti. Selamat.
Ya, nanti saya sampaikan ya, Bu.
Terima kasih, Pak.
Assalamualaikum, Ji. Bu Haji.
Apaan tuh? Wah.
Ini saya mau menyampaikan rujak dari Haji Sulam.
Kita kagak butuh tuh rujak, apalagi mereknya SULAM, sulam.
Bisa pada alergi nih seluruh badan. Maaf ya.
Udah bawa pulang aja deh rujaknya.
Kayak sini kagak bisa bikin aja.
Tapi saya diamanahkan suruh menyampaikan rujak ini.
Udah, terima kasih.
Buat gua aja kalau begini mah.
Wah, pasti enak.
Rugi kalau nggak makan nih rujak.
Plastik aja tembus berasa enak.
Apalagi rujaknya.
Ada buntelan plastik lewat.
hantu yang disebelahnya emas
dan perangnya juga
oh ada tuh pak